Kita ke informasi lain, 3 Second menunjukkan eksistensi brand fashion Indonesia ke pasar global setelah sukses mejeng dalam acara Agenda Show di Amerika Serikat.
Berbagai produk eksklusif yang dipamerkan brand asal Bandung ini mendapatkan sambutan hangat di Amerika Serikat.
Lagi dan lagi, brand fashion kenamaan asal Bandung 3 Second melakukan inovasi untuk menggaet pasar baru generasi muda.
Tak berpuas diri di pasar lokal, kali ini 3 Second terbang ke Amerika Serikat untuk memamerkan produk eksklusifnya dalam acara fashion bertajuk Agenda Show 2022 di Las Vegas pada 9 hingga 10 Agustus.
Agenda Show merupakan salah satu pameran fashion bergenre streetwear yang sudah eksis sejak 2017.
Event ini menjadi tempat berkumpulnya para pembeli, pelaku usaha, investor, distributor, serta media dari berbagai belahan dunia untuk membangun kerjasama dan bisnis.
Tak ayal, 3 Second bangga bisa turut berpartisipasi dalam agenda show.
Menurut Manager of Promotion 3 Second, keterlibatan brand Bandung di salah satu kiblat fashion streetwear dunia dapat menunjukkan eksistensi Indonesia di industri fashion dunia.
Tentunya kami dari Three Second merasa bangga sekali bisa hadir di agenda Show tahun 2002 ini, karena juga ini ajang internasional di street style, streetwear dunia.
Harapannya dari mengikuti ajang ini kita bisa belajar, berinovasi terus dan melihat langsung tren fashion, street style, streetwear di dunia.
Ya, karena ini juga ajang internasional sehingga bisa kami untuk berinovasi, bisa kami terus belajar.
Bisa kedua juga kita bisa mencari networking, jelas global sekarang.
Itu juga kita harus brand-brand Indonesia ya harus membuka diri dan kalau lihat langsung beda deh.
Jadi itu juga salah satu misi kita bahwa brand Indonesia, brand lokal Indonesia tidak kalah dengan brand-brand asing.
Dan kita sebenarnya siap untuk bisa bersaing di global.
Dalam event ini, 3 Second juga menggandeng salah satu seniman sekaligus visual artist.
Ternama Muklay sebagai kolaborator produk-produk yang dipamerkan.
Pemilihan Muklay selaku kolaborator diselaraskan dengan brand image yang ingin ditonjolkan 3 Second dalam acara ini, yakni street style yang identik dengan Amerika Serikat.
Untuk seniman-seniman yang ada di Indonesia, jangan takut untuk berkolaborasi sebenarnya.
Jadi jangan mengeksklusivitaskan diri.
Jadi kalau menurut gue seniman itu adalah seniman yang bagus adalah seniman yang bisa karyanya bisa diterima sama siapa.
Aja. Jadi nggak cuma di satu kalangan sebenarnya di situ sih.
Sadar keterlibatannya di agenda show merupakan kesempatan untuk bisa dilirik langsung pasar dunia.
3 Second menghadirkan tak hanya desain yang eksklusif, tetapi juga pemilihan material produknya yang ternyata sukses membius penikmat fashion di negeri Paman Sam.
These out. You guys got to check this out.
Unmatched. Quality above.
This is the brand that you want to see, you want to feel good, you want to wear something good.
Melalui partisipasi 3 Second di Agenda Show 2022, diharapkan bisa melanjutkan semangat dan konsistensi brand fashion di seluruh Indonesia untuk terus berkarya hingga menembus industri fashion dunia.